Dan kita ke informasi selanjutnya. Ini tiga warga Nusa Tenggara Timur yang disandra kelompok Abu Sayyaf sudah pulang ke Kupang Senin malam.
Ya, mereka akan dibawa pulang ke kampung halaman pada Rabu sore.
Setelah disandera selama 71 hari, tiga korban penyanderaan kelompok Abu Sayyaf di Filipina akhirnya pulang ke Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Mereka adalah Theodoris Kopongkoten, Emmanuel Alakian Marang, dan Laurentius Laganoni Koten.
Ketiganya adalah warga Desa Latonliwo, Kecamatan Tanjung Bunga, Kabupaten Flores Timur.
Mereka tiba di Bandara El Tari Kupang Senin malam pukul 22.30 waktu Indonesia Tengah menggunakan pesawat komersial dari Jakarta.
Korban penyanderaan ini tiba dari Filipina pada Sabtu malam lalu.
Senin siang, telah dilakukan penyerahan secara resmi dari pemerintah Indonesia ke keluarga yang diwakili oleh Resiana Peterboro, istri Laurentius Lagadonikoten dan Camat Tanjung Bunga.
Istri Laurentius Lagadonikoten merasa gembira dan haru sudah bisa bertemu dengan suami.
Saya merasa senang, keluarga saya pun sudah ada, saya senang. Suaminya ya, Bu ya? Ini suami saya. Suaminya, Bu. Nah, dengan keluarga. Bagaimana perasaan Ibu bisa sudah bisa ketemu nih? Saya senang sekali.
Ketiga sandera ini adalah anak buah kapal.
Charles berbendera Malaysia yang disandra kelompok Abu Sayyaf.
Mereka disandra saat mencari ikan di sekitar perairan Malaysia pada 9 Juli lalu.
Setelah disandera selama 71 hari, mereka dilepas pada 18 September lalu.
Rencananya, pada Rabu sore, mereka akan pulang ke kampung halaman mereka di Desa Latonliwo, Kecamatan Tanjung Bunga, Flores Timur.